Sudah memasang rambu-rambu dan menyiagakan petugas untuk mengatur lalu lintas.
Jawa Barat saat ini menjadi tuan rumah penyelenggaraan Kongres Pemerintah Daerah Negara-Negara Asia Timur.
Sehingga kebijakan politik dan kebijakan kebijakan yang lain itu bisa diwujudkan dengan baik.
Tanpa dikoordinasi oleh organisasi ini.
Tapi sustainable menurut Kang Emil apa yang dibangun selama ini?
Ya. 6%. Kalau mungkin di rata-rata masih di kepala 5, tapi yang prestisius ini di bulan 3.
Tapi juga di parlemen misalnya seperti soal komposisi alat kelengkapan dewan.
CNN Indonesia, Banyumas, Jawa Tengah.
Kita segera langsung bangun kembali dari dana.
Saya tadi wartawan tanya ke.
Ya, menurut saya pertama itu kan sangat tergantung apakah kemudian partai-partai politik yang akan bergabung ini.
Kedua, infrastruktur Jawa Barat dipersepsi sangat baik.
Kalau misalnya kerjasamanya di kerjasama kabinet begitu?
Dengan total kita akan menempuh perjalanan sejauh 147 km.
Dari pihak BUMN mengharapkan bahwa ini merupakan langkah ke depan untuk sektor kesehatan lebih maju lagi.
Tak heran, dalam satu bulan kepala ikan kakap yang dihabiskan mencapai kurang lebih 3 ton.
Ternyata dibikin lucu-lucuan.
Untuk buang air besar, perut Devi terpaksa dilubangi.
Bahwa ini tugas bersama, bukan hanya tugas negara.
Ya tidak ada masalah ya.